Nah, sementara itu pemirsa, sidang perdana gugatan perdata oleh Panji Gumilang terhadap Anwar Abbas.
Selaku dari pihak MUI digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kita tergabung dengan rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia Aulia War.
Dhani langsung dari ruang sidang. Selamat siang, Aulia.
Bagaimana jalannya sidang, informasinya pada pukul 10 sudah dimulai, Aulia?
Ya, selamat siang. Untuk sidang perdana terkait dengan gugatan Panji Gumilang yang dilayangkan terhadap Ketua atau Wakil Ketua MUI.
Anwar Abbas ini memang dijadwalkan akan digelar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Namun hingga saat ini pukul 11.00 waktu Indonesia Barat, sidang juga belum dimulai.
Karena memang kehadiran Panji Gumilang atau pihak dari Panji Gumilang sendiri ini belum hadir di Pengadilan Negeri.
Jakarta Pusat.
Jika tadi Anwar Abbas juga sudah telah hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan beliau juga sudah memasuki ruang sidang.
Namun untuk Panji Gumilang sendiri ini masih ditunggu kehadirannya.
Karena memang untuk pihak yang menggugat sendiri yaitu Panji Gumilang yang melakukan perlawanan terkait dengan tuduhan-tuduhan.
Yang ia duga didapatkan terkait dengan penistaan agama ini.
Ia menuntut atau menggugat.
Menggugat Panji Gumilang, menggugat Anwar Abbas sebagai ketua atau wakil ketua MUI ini sebesar 1 triliun rupiah.
Karena ia merasa dirugikan terkait dengan pernyataan atau tuduhan yang diduga dilakukan oleh Anwar Abbas.
Wakil Ketua MUI ini yang mengatakan bahwa Panji Gumilang atau Pondok Pesantren Al Zaytun ini pimpinannya adalah komunis.
Jika kita lihat ke belakang lagi, memang sebenarnya tuduhan atau diduga
Tuduhan yang dilakukan itu sebenarnya berasal dari cuplikan video media sosial yang dilihat oleh Anwar Abbas sendiri.
Di mana video itu adalah potongan statement yang dilontarkan oleh Panji Gumilang yang mengatakan bahwa saya adalah komunis.
Dan tadi saat datang ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat juga Anwar Abbas ini sempat ditanyakan terkait informasi apakah benar ia mengatakan hal seperti itu.
Ia mengaku, Anwar Abbas mengaku ini bahwa memang ia tidak sengaja sedang melihat media sosial.
Melihat statement dari Panji Gumilang seperti itu, dan sebagai warga negara Indonesia yang baik ini ia mengatakan bahwa ini sudah tidak sesuai dengan ideologi negara Indonesia, sehingga ia bertanya kemudian terkait hal itu.
Namun menurut kuasa hukum dari Panji Gumilang sendiri atau Hendra Effendi mengatakan bahwa ini sudah masuk ke tahap tuduhan sehingga ia melayangkan gugatan sebesar 1 triliun rupiah karena ini dinyatakan atau dirasa merugikan Pondok Pesantren Al Zaytun.
Namun menurut Wasekjen MUI bidang hukum dan HAM Ihsan Abdullah bahwa ini salah satu merupakan strategi dari Panji Gumilang sendiri agar fokus masyarakat ini atau fokus publik ini bergeser dari kasus yang menimpa Pondok Pesantren Al Zaytun ini menjadi ke MUI sendiri.
Maka dari itu pihak MUI ini tak gentar ingin terus melakukan pembelaan terhadap gugatan.
Yang dilayangkan oleh Panji Gumilang pada 6 Juli lalu ini kepada Anwar Abbas.
Jadi memang kasus awalnya mulainya polemik terkait Pondok Pesantren Al Zaytun yang diduga ini menistakan agama ini terjadi tepat pada saat momen Lebaran di tahun ini sekitar bulan April, di mana muncul foto yang cukup viral di media sosial terkait dengan barisan atau syaf sholat di Pondok Pesantren Al Zaytun yang dinilai ini memang sudah tidak sesuai dengan aturan atau ajaran agama Islam.
Sehingga hal ini pun merembet di mana juga Pondok Pesantren Al Zaytun ini juga diduga berafiliasi dengan NII atau suatu kelompok bersenjata.
Kemudian MUI juga sudah melakukan penelitian terkait hal ini sehingga ia mengatakan bahwa sebenarnya sedang mendalami dan melakukan investigasi lanjutan apakah memang di Pondok Pesantren Al Zaytun ini ada eksklusivitas.
Dan.
Saat ini Anwar Abbas selaku Wakil Ketua MUI setelah hadir, saya akan mendatangi terkait statementnya saat ini.
Apa tadi itu? Sidang apa itu? Ada apa legal standing?
Jadi pagi ini ternyata tadi sidang diskors.
Saya tidak tahu alasan kenapa.
Pada skor.
Tetapi setelah saya datang, kemudian skor dicabut.
Nah, setelah itu saya diberi kesempatan berbicara.
Saya hanya menyatakan bahwasannya ya saya ini adalah seorang yang Pancasilais ya.
Saya terus terang melihat karena kita masih konsisten dengan falsafah dan ideologi kita Pancasila.
Maka kita sebagai bangsa hari ini masih bisa bersatu.
Dan saya yakin serta percaya.
Bila falsafah bangsa kita dengan Pancasila ini sudah diutak-utik, maka persatuan dan kesatuan di negeri ini akan mulai terusik dan akan terancam.
Dan saya takut sekali negeri yang saya cinta ini yang namanya NKRI ini bubar gara-gara ada pihak-pihak tertentu yang ingin bermain-main dan memainkan Pancasila.
Jadi dalam posisi saya adalah.
Saya ingin menjadikan Pancasila ini sebagai falsafah dan ideologi bangsa.
Oleh karena itu saya memilih lembaga hukum.
Ya, atau sebuah forum namanya Forum Advokat Pembela Pancasila.
Itu sebuah forum yang saya rasa sangat cocok dan sangat sesuai dengan sikap dan pandangan hidup saya sebagai warga bangsa.
Yang diketuai oleh Saudara M. Ihsan Tanjung.
Itu yang mungkin barangkali.
Yang hari ini saya lihat tadi hanya legal standing ya.
Ya, saya tidak tahu juga KTP saya diminta gitu ya, KTP teman saya ini bukan KTP.
Tapi kartu advokat mereka diminta ya, setelah itu ya hakim menyatakan sudah selesai ya.
Karena Majelis Ulama Indonesia belum hadir.
Meskipun saya wakil ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Tapi saya dituntut secara apa?
Saya pribadi ya.
Nah, oleh karena itu kata Tuan Hakim tadi.
Karena wakil dari MUI belum hadir.
Maka sidang ditunda tanggal 2 Agustus.
Ya, insya Allah.
Penegasan Jokowi.
Apa yang dilakukan?
Tadi kan dia sebut tentang Pancasila maupun bangsa. Apakah yang dilakukan oleh Panji Gumilang termasuk?
Ya saya kan.
apa yang dilakukan
Karena saya menyatakan dia komunis gitu ya.
Apa itu kita ibu?
Mungkin Pak Iksan yang bisa menjelaskan.
Ya. Apa pertanyaannya? Ya kan tadi Buya mengatakan.
Bahwa kalau ada yang masuk pendidikan Pancasila, dia siap untuk melakukan ini. Apakah termasuk Panji Gumilang yang juga ini juga melakukan hal?
Ya, jadi gini.
ya jadi gini
Ini kan berawal dari.
Potongan video yang berkembang.
Tapi sebetulnya Buya akan mengklarifikasi.
Kalau seandainya Saudara Panji Gumilang bukan komunis,
Ya, jelaskanlah kepada publik.
Dia bukan komunis.
Tapi kemarin waktu satu Suro saya aneh juga.
Kok yang hadir malah meyakinkan kita.
Buya itu nggak mau menuduh.
Karena Buya bilang ini urusan Pancasila.
Bukan urusan Panji Gumilang.
Kalau ada orang yang ganggu Pancasila,
Buya terdepan untuk membela negara Indonesia dan Pancasila.
Kasus perdata yang
tapi dia nyari orang hadir
Oh.
apakah memang tengah jauh menghadir
bapak jepang yang muda
Juga.
ada yang tidak harus
Secara etika, akhlak saya akan.
Hadir Buya. Maka
karena beliau ini prinsip alam ini juga menganggap rasa secara etika akhlak saya harus hadir makanya tunjukkan kepada publik bahwa saya harus menyampaikan
Pengacaranya Pak Panji sudah datang, yang nggak datang MUI. Jadi secara prosedural udah oke semua itu. Nah, persoalan Pak Panji datang atau enggak itu kembali ke pengacaranya. Jadi artinya kalau Buya prinsipnya beda. Kalau Buya sebagai warga negara digugat datang dulu.
Saya kalau dipanggil oleh pengadilan datang. Kalau disuruh pulang, pulang juga saya.
kalau mui nggak datang kenapa pak
Itu. Dia nggak ngurusin itu.
Hah?
enggak itu maksudnya
Mereka punya tim hukum sendiri.
Dia perorangan. Iya. Ya.
Karena saya digugat apa? Perorangan. Saya digugat perorangan.
MUI nanti ada tim sendiri.
Nanti MUI akan ada tim sendiri, akan dipanggil lagi oleh pengadilan. Mudah-mudahan minggu depan datang, maka sidang bisa mulai.
Ya. Ya, datang lagi.
Insya Allah asal sehat ya, asal sehat. Amin, amin, amin. Kalau sehat insya Allah datang ya. Amin, amin. Makasih banyak.
Ya. Ya, assalamualaikum. Salam.
Warnanya sama dengan warna depannya.
makasih banyak ya
Oke.
Ya, itu tadi pernyataan dari Anwar Abbas yang meninggalkan ruang sidang tepat di ruang sidang Profesor Dr. Kusumaatmadja di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, yang di mana sebenarnya sidang gugatan terhadap Anwar Abbas yang dilayangkan oleh Panji Gumilang ini akan digelar hari ini terkait pembacaan tuntutan atau pembacaan gugatan.
Namun ternyata pihak dari Panji Gumilang ini

hanya saja yang hadir hari ini adalah kuas hubungnya yang terkait

Dan sedangkan untuk pihak MUI sendiri, Anwar Abbas ini datang atau hadir bersama banyak sekali tim advokat atau tim kuasa hukum yang memang berniat akan membantu Anwar Abbas sendiri, bahkan tidak mau dipungut biaya.
Karena mereka merasa ini adalah membela ideologi dan juga membela negara terkait dengan pernyataan dari Panji Gumilang yang mengatakan bahwa dirinya adalah komunis. Jadi
Tadi Anwar Abbas juga sempat mengatakan bahwa sebenarnya ia butuhkan itu adalah klarifikasi terkait apakah benar pernyataan yang dinyatakan di cuplikan video yang sempat viral beberapa waktu lalu tersebut.
Sehingga sidang hari ini diputuskan akan ditunda dan akan digelar kembali pukul 2 Agustus.
Dan semoga saja Panji Gumilang ini nantinya bisa hadir di persidangan bersama juga dengan pihak dari MUI sendiri terkait dengan permasalahan gugatan ini.
Dan tadi informasi tambahan bahwa untuk pihak dari Anwar Abbas sendiri ini berencana juga akan melakukan gugatan balik terhadap Panji Gumilang.
Karena juga dinilai merugikan dan menyampaikan isu-isu penting terkait dengan polemik Ponpes Al Zaytun yang sebenarnya menjadi inti permasalahan ini.
Sehingga dari pihak MUI sendiri menggugat secara materi itu sebesar 2 triliun rupiah.
Namun ini juga masih proses untuk pengumpulan dokumen yang menurut pihak dari kuasa hukum Anwar Abbas.
Sendiri ini sudah hampir selesai.
Kita akan lihat kembali bagaimana nantinya persidangan yang rencananya akan digelar tanggal 2 Agustus 2023 terkait dengan gugatan ini.
Baik, terima kasih Aulia Wardani langsung dari PN Jakarta Pusat.
Kalau bisa saya tambahkan, pada hari ini sebenarnya adalah sidang perdana gugatan perdata yang digugat adalah dari pihak MUI.
Namun MUI tidak datang.
Tim MUI itu berbeda sendiri.
Dengan tim yang akan dikirimkan ke sana dari pihak persorangan, yaitu Anwar Abbas.
Kita harapkan memang persidangan akan berjalan dengan lancar pada tanggal 2 Agustus.
Terima kasih Aulia Wardani langsung dari PN Jakarta Pusat.